Kita beralih ke mancanegara. Jelang kemerdekaan, situs Goa Jepang di wisata Taman Nasional Baluran ramai dikunjungi oleh wisatawan.
Dan di situs ini pengunjung tidak hanya melihat eksotisme alam Afrika Van Java, namun juga bisa berwisata sejarah sebelum kemerdekaan saat Jepang mengusir Belanda dari tanah air.
Sementara itu, selain memiliki keindahan alam pantai, Provinsi Bangka Belitung juga memiliki wisata danau yang eksotis, yaitu adalah Danau Pading yang dibangun di kawasan bekas tambang timah.
Wisata Taman Nasional Baluran tak melulu hanya menawarkan pesona alam liarnya.
Namun, tepat di depan kantor utama terdapat situs sejarah Gua Jepang yang bisa menjadi destinasi wisata sejarah.
Sejak awal Agustus lalu, situs sejarah ini ramai dikunjungi pelajar dan mahasiswa serta masyarakat umum.
Dibangun sejak 1941, goa ini terlihat masih kokoh.
Menurut petugas Taman Nasional, gua ini dahulu digunakan oleh Jepang untuk mengintai sekutu di sejumlah pantai pendaratan.
Di dalam gua ini juga terdapat terowongan sejauh 200 meter.
Namun kini telah terpendam akibat.
Ya, ini bunker yang terutama adalah untuk penyimpanan makanan, penyimpanan amunisi, dan pengintaian terhadap musuh yang lewat laut.
Ada berapa situs yang ada di sini, Pak, yang di?
Yang di sini ada dua, selain satu ini ada yang 200 meter lagi di sebelah selatan jalan raya.
Selain situs sejarah ini, Taman Nasional Baluran juga dikenal sebagai salah satu.
Taman nasional tertua sejak penjajahan Belanda.
Selain itu, Taman Nasional ini juga memiliki pesona alam Afrika Van Java dengan beragam satwa eksotis.
Seperti rusa, banteng, hingga burung merak hijau di padang savana.
Tak hanya sajian keindahan alam pantainya, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung juga memiliki wisata danau yang eksotis.
Salah satu yang bisa dikunjungi yaitu Danau Pading di area wisata Bukit Pading, Bangka Tengah.
Objek wisata yang dibangun di kawasan bekas tambang timah ini berjarak 80 km dari pusat kota Pangkal Pinang.
Atau bisa ditempuh selama 60 menit dengan berkendara dari pusat kota Pangkal Pinang.

berpuluh puluh tahun mungkin menjadi sumber penghidupan masyarakat di sini
Menjadi sumber penghidupan masyarakat di sini.
Tapi setelah proses penambangan selesai atau pasca tambang, ternyata danau ini bisa menjadi objek wisata.
Dan Danau Pading ini dengan latar belakang Gunung Pading sekarang menjadi daya tarik wisata utama di Desa Wisata Perlangan.
Selain keindahan alam, pengunjung juga dimanjakan dengan beberapa wahana seperti berperahu ke tengah danau.
Pengunjung dapat membayar secara sukarela.

Sebab pengelola tidak mematok tarif khusus.
Tim Liputan CNN Indonesia.